Desa Sukorejo, Kecamatan Kebomas, Gresik, Jawa Timur bisa menjadi contoh bagi desa-desa lain di Indonesia.
Dari korban program Bedol Desa Medio 80-an, Desa Sukorejo kini berubah.
Kehidupan warga desa yang dulu kurang layak kini menjadi makmur.
Perubahan terjadi setelah desa memiliki perusahaan berbentuk badan usaha.
Semua bermula saat ia dipilih sebagai kepala desa pada 2008.
Fatur Rahman melihat pendidikan warganya kala itu sangat minim.
Ia tidak bisa menyalahkan warga karena ekonomi warga desa korban bedol desa untuk kawasan industri itu juga rendah.
Apalagi infrastruktur desa juga sangat buruk.
Tidak memiliki anggaran cukup untuk membantu warga.
Fatkur nekat mendirikan perusahaan berbentuk badan usaha milik desa atau BUMDes.
Ia berharap BUMDes bisa membuat desanya mandiri.
Prioritasnya kala itu adalah menekan angka putus sekolah dengan memberikan subsidi biaya SPP.
Kini ada sekitar 160.

Kemudian subsidi dan santunan juga diberikan kepada anak yatim sehingga sekolah mereka gratis.
Sekolah yang mendapatkan bantuan salah satunya adalah Madrasah Ibtidaiyah di desa itu.
Satu murid di sekolah itu diberi bantuan Rp20.000.
Biaya sekolah sebetulnya 70.000 per bulan.
Karena ada BUMDes yang mensubsidi 20.000 dan dipotong oleh BOS.

Sehingga siswa hanya membayar 30.000 SPP-nya per bulan.
Dan itu sangat membantu.
Bila tidak ada itu semuanya akan sulit dan berat.
Dan mungkin banyak anak-anak yang tidak bisa bersekolah atau putus sekolah.
Badan usaha ini bergerak di bidang jual beli limbah kayu.
Limbah dibeli dari dua pabrik yang menghimpit desa berpenduduk 1.800 jiwa itu.
Fathur tak ingin desanya hanya menjadi korban polusi.
Tanpa mendapatkan keuntungan dari keberadaan perusahaan milik asing itu.
Omset satu bulan itu tidak pasti.
Cuman kisarannya itu antara 40 sampai 50 juta.
Untuk ke depannya mudah-mudahan BUMDes ini bisa berkembang lagi.
Tidak hanya kita mengelola limbah saja.
Tapi bisa menyentuh yang lain yang bisa dimanfaatkan untuk PAD desa.
Contoh besok insya Allah kita akan menggunakan teknologi IT.
Untuk pembayaran-pembayaran, misalkan kayak pembayaran listrik atau PDAM atau yang lain.
Selain pendidikan, BUMDes juga membiayai program sosial dan kesehatan.
Rata-rata, desa mengalokasikan 35 juta rupiah untuk tiga program itu.
Termasuk memberikan santunan bagi anak yatim.
Mardia merupakan salah satu janda yang anaknya mendapatkan bantuan.
Untuk anak-anak sekolah bisa gratis dan membantu ekonomi keluarga.
Infrastruktur desa juga dibangun dengan dana BUMDes.
Mulai dari jalan desa yang semua sudah dipaving, pembangunan joglo desa,
Sampai renovasi rumah warga yang rusak.
Fatkur ingin menunjukkan warga desa tidak perlu hidup dari belas kasih perusahaan.
Miftah Farid, Gresik.